gak usah lah gue udah kenyang tadi
Gak? Nggak usah lah, gue udah kenyang tadi. Lu mau nitip? Nggak usah deh, thank you.
Gue cuma basa-basi doang, men.
Kalau nraktir lo berdua.
Duit gua nggak cukup.
Ya udah Kal, gue cabut dulu ya.
Benci sama gua. Udahlah, pokoknya kita semua harus hati-hati.
Karena dia selalu cari masalah sama kita. Selagi kita kuat kayak gini, kita hajar aja Rio dan
Kalau masih bisa dengan jalan damai.
Jangan mentang-mentang kita berasa kuat, hebat.
Terus kita bisa berbuat seenaknya.
Wih, ada tamu nih.
Wah, apa kabar, men?
Oh, yang lain gak kebagian nih.
Udah tamu, boy.
Bukan tamu kali.
Sekarang geng serigala udah gabung sama warrior.
Wih, bagus tuh.
Kita harus junjung tinggi persaudaraan kita.
Yan, lu dari mana sih?
Iya, selang infus mau lo.
Ada dong.
Ada yang pengen gue omongin.
Kayaknya Haikal lagi pusing banget tuh mikirin biaya rumah sakit.
Tapi belum nyambung-nyambung.
Kelihatannya dia lagi cemas banget tuh.
Tadi sih gue tanya ke bagian administrasi.
Katanya sekitar 10 juta.
Gue sih ada tabungan, tapi cuma 3 juta.
Iyalah, gue juga tahu kalau lu mah.
Kan tabungan lo abis buat ngebantuin pindah sekolah gue sama Haikal.
Yaudah, yaudah. Kurangnya berarti 7 juta ya?
Yaudah nanti gue pikirin deh. Gue bakal cari cara yang lain kok.
Iyalah, kita emang harus pikirin itu.
Karena Haikal udah gak punya siapa-siapa lagi di sini.
Boy, gue ikut bantu ya.
Tapi kayaknya gue cuma bisa bantu 1 juta.
Emang ada apaan sih?
Kita mau bantu buat bayar biaya Haikal di rumah sakit deh.
Kalau gitu gue juga ikut bantu.
Tunggu sebentar ya.
Mas lu bau.
Ada lagi nggak nih pada?
ada sampe aja
nih cepat ya boy
300 ya.
Boy, gue ke ATM dulu deh, gue ambil uang dulu ya.
Oke, gue juga ya.
Daripada gue gak jelas kayak gini.
Mendingan gue langsung tanya aja sama Boy.
Biar gue tahu kan.
Tapi kalau gue tanya sama Boy.
Ntar dikiranya gue kegeeran lagi.
Kan gue bukan siapa-siapanya Boy.
Pacar aja bukan.
Atau gue tanya sama Adriana aja.
Gue cuma bisa bantu sejuta.
Gak apa-apa ya?
Sejuta tuh udah banyak banget, Mon.
Mon, makasih ya.
Boy, gue cuma ada segini aja ya.
Dok, lu mana, Dok? Katanya habis dari ATM.
Mami gue ternyata belum transfer uangnya nih. Ya.
Gak apa-apa, kalau lo emang ada duit juga gak apa-apa kok.
Kalau gue hitung-hitung sih kayaknya udah cukup di Boy.
Ditambah 3 juta dari lo itu.
Ya, bagus sih kalau gitu.
Yaudahlah, yuk kita langsung ke rumah sakit.
Yang lain kalau Babe rasa mendingan nggak usah ikut deh.
Lagian kan si Haikal juga udah sehat, udah sembuhan, jauh, ya kan?
Iya be, nanti Boy balik lagi ke sini kok be.
Yaudah Be ya.
Maaf mbak, saya ke sini mau lunasin pembayaran atas nama Haikal Afridal.
Haikal Afrida, saya cek dulu ya, Pak.
Sudah dilunasi kok, Pak.
Mana gue tahu.
Kal, udah gak ada yang ketinggalan kan?
Bokap gue susah banget dihubunginnya.
Gimana gue selesaiin pembayaran biaya rumah sakit?
Kok kayak orang bingung gitu? Oh.
Gue cuma lagi nelfonin bokap aja, cuman gak nyambung-nyambung.
Ya iyalah, kan bokap lo di tengah laut.
Emang kenapa nelfonin bokap? Kangen ya?
Ya nggak juga sih.
Kalau gue harus keluar dari rumah sakit, gue mesti bayar biaya administrasinya.
Ih, nggak usah dipikirin tau, lo udah boleh keluar.
Lo gak berpikiran buat bayar biaya administrasi rumah sakit gua kan?
Gue emang gak mikir, gue udah bayarin kok.
Udah gak apa-apa. Nggak usah dipikirin, oke?
Yang penting lo sekarang udah bisa keluar rumah sakit.
Kal, kok biaya rumah sakit udah lunas sih?
Bokap lu udah ngirim ya?
Oh, lu sih yang bayarin.

eh gak bisa sindi
Nih.
sini tah selamat ketahuan
Gak apa-apa.
sini tah selamat ketahuan
Buat lo.
sini tah selamat ketahuan
Cindy.